Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian menyambut baik rencana kepulangan pimpinan Front Pembela Islam atau FPI Rizik Syihab.
Polisi akan melanjutkan proses hukum kasus yang menjerat Rizik.
Pimpinan Front Pembela Islam atau FPI, Rizik Sihab, berencana pulang ke Indonesia pada pertengahan Agustus mendatang.
Kepulangan Rizik bertepatan dengan peringatan ulang tahun ormas yang dipimpinnya.
Saat ini Rizik menyandang status tersangka di dua kasus berbeda.
Dalam kasus dugaan chat mesum dengan tersangka Firza Husein, Rizik telah ditetapkan sebagai tersangka sejak akhir Mei lalu.
Sementara di Polda Jawa Barat, Rizik juga berstatus tersangka dugaan pelecehan Pancasila.
Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian menyambut baik rencana kepulangan Rizieq dan tetap akan melanjutkan proses hukum Rizieq.
Proses hukum tetap jalan kan sekarang. Ya. Pak DPP Golkar. Jadi begitu datang nanti akan dijemput, Pak.
Kita sudah melakukan pemeriksaan sebetulnya pada yang
Kan statusnya sebagai saksi saat ini kita periksa. Kemarin pun dipanggilkan sebagai saksi. Terkait status dia tersangka di Jawa Barat bagaimana? Bagaimana?
Nanti saya akan koordinasikan kepada Polda Jawa Barat.
Rencana kepulangan Rizieq Shihab ke tanah air awalnya diungkapkan kuasa hukumnya Sugito Atmopawiro, Senin 24 Juli kemarin.
Seperti yang dikutip detik.com, rencananya Rizieq akan menghadiri hari jadi ke-19 FPI pada 17 Agustus 2017.
Namun Rizieq akan berada di Indonesia hanya beberapa hari saja.
Usai acara Milad FPI digelar, Rizieq akan kembali terbang ke Arab Saudi pada tanggal 19 Agustus untuk menunaikan ibadah haji.